Luapan air Sungai Kahayan membuat jalan Trans Kalimantan kini lebih mirip seperti sungai ketimbang jalur darat.
Pada Senin sore, ketinggian air sudah mencapai 1,5 meter di jalur sepanjang 4 km.
Jalan penghubung kota Palangkaraya ke sejumlah kabupaten di Kalimantan Tengah kini putus total.
Sejumlah pengendara mobil yang memaksa untuk menerobos banjir akhirnya mengalami mogok dan dievakuasi menggunakan alat berat.
Pada malam hari, jalan nasional yang sudah dilanda banjir ditutup sementara, kecuali untuk angkutan sembako maupun BBM.
Untuk melintas, pengendara sepeda motor kini menggunakan jasa ojek perahu senilai Rp70.000.
Sedangkan untuk kondisi darurat seperti membawa jenazah maupun orang sakit, petugas gabungan menggunakan perahu karet.
Wali Kota Palangkaraya Fairid Naparin pada Senin sore menetapkan status tanggap darurat bencana banjir dari sebelumnya status siaga.
Kota Palangkaraya sudah tanggap darurat yang melalui sudah pertanggal 15 November 2021.
Di Komplek Mendawai dan Pasar Kahayan Kota Palangkaraya, sejumlah rumah bahkan nyaris tenggelam.
Sebagian pedagang memilih tutup akibat lapak dagangannya terendam.
Untuk melakukan evakuasi, ratusan personil kepolisian dari Polresta dan Polda Kalimantan Tengah serta Tagana diterjunkan untuk membantu warga.
Data kita yang saat ini yang terdampak banjir ada 4.650 rumah, terdiri dari 1.500 KK yang terdampak.
Saat ini ribuan warga yang tersebar di 4 kecamatan sudah mengungsi.
Terdapat 11 posko pengungsian darurat untuk membantu 10.739 jiwa yang terkena dampak.
Samsudin Nur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.